Iya, Ma, ini Papa sudah sampai rumah.
Papa sama Nino udah makan kok. Tadi mesen dari aplikasi.
Mama nggak usah khawatir ya.
Syukurlah, Pa. Mama seneng dengarnya.
Nino baik-baik aja kan, Pak? Terus matanya udah gak sakit kan?
Matanya Nino aman kok, Ma. Baik-baik aja.
Mama gak usah mikirin papa sama Nino ya.
Lebih baik mama bantuin Bu Sarah.
Padahal bukan kan?
Rick jawab, Rick.
Jadi semuanya gelang, hadiah yang lainnya itu bukan dari Nino.
Tapi dari lo, Rick.
Kenapa sih, Rick?
Biar lo gak depresi.
Itu kan yang lo mau.
Bisa diperhatiin sama Nino.
Kenapa sih, Rin?
Kenapa lo sampai berbuat sejauh ini buat gue?
Sampai lu datang ke Bandung jauh-jauh, padahal lu tahu sendiri.
Ucapan terima kasih itu tuh buat Nino, bukan buat lo, Rick.
Lo masih ingat nggak?
Waktu zaman SMA, lo pernah bantuin anak yang culun.
Yang lagi dibully pas di sekolah.
Kalian pada ngapain sih?
Kampungan tau nggak?
Kalian pikir ini lucu?
Dan asal lo tau,
Gue tuh gak mau punya cowok tukang bully.
Terus hubungannya apa?
Anak culun yang pernah lo bantuin itu.
Anak culun yang pernah lo semangatin itu.
Lo harus kuat biar gak dibully lagi.
Yang udah ngerubah gue jadi Ricky yang sekarang.
Jadi anak itu.
Dan di hari itu juga.
tapi susah gak diketahui
tapi ku jangan
yang kami juga hampir brown et venernya terus
Sebagai sahabat lo atau asisten Nino.
ia pengen kaseh
Walaupun tanpa gue, Sa.
Ya ampun baik gue.
Sekarang gue bisa gendong Keisha?
Kamu seneng nggak?
Ada Om di sini.
Ini Papa sudah sampai rumah.
Papa sama Nino udah makan kok.
Tadi mesen dari aplikasi.
Mama nggak usah khawatir ya.
Mama seneng dengarnya.
Nino baik baik aja kan, Pak?
Terus matanya udah gak sakit kan?
Mama gak usah mikirin papa sama Nino.
Lebih baik Mama bantuin Bu Sarah.
Untuk ngurus Keisha ya.
Gimana mau ngurusin Keisha, Pa?
Elsa itu sama sekali nggak kasih izin mama.
Untuk pegang Keisha.
Padahal mama lihat Elsa tuh capek.
Ya, cuma dia bilang dia mau urus sendiri.
Ya, Mama sebenarnya sih kasihan sama Elsa, Pa.
Tapi dia kekeh.
Kenapa baru sekarang gue menyadari?
Ada orang yang cintanya begitu besar dan tulus buat gue.
Cinta yang seharusnya bisa jadi milik gue.
Tanpa perlu gue paksa untuk miliki dengan cara-cara yang gak baik.
Seperti pernikahan gue dengan Nino.
Tapi sekarang semuanya udah terlambat.
Gue akan kembali ke lapas dan berpisah juga dengan Ricky.
Bahkan sebelum gue sempat memulai kisah bersama dia.
Mungkin ini terakhir kalinya gue bisa mendekap Keisha.
Rasanya gue gak rela berpisah sama Keisha.
Kalau Keisha memang anak Nino.
Bukan anak gue.
Kenapa gue ngerasa begitu sayang sama Keisha?
Pak, sebentar ya.
Ada yang penting, nanti Mama telepon lagi ya.
Oke deh ya.
Yuk, sampai nanti ya.